Ketua Badan Pemenangan Pemilu atau Bapilu Partai Nasdem Effendi Hoiri meminta bakal calon wakil presiden Ma'ruf Amin tidak berisik nih, saya kutip ya, berisik, tidak berisik.
Pernyataan Kiai Ma'ruf terkait ajakan rujuk warga NU ke PKB dikhawatirkan bisa membuat partai koalisi meradang.
Untuk itu Maruf diminta agar menampilkan diri ke publik sebagai bakal calon mewakili seluruh partai koalisi, bukan hanya NU dan PKB.
Belum lagi ditetapkan Komisi Pemilihan Umum sebagai cawapres, langkah politik Kiai Haji Ma'ruf Amin sudah membuat Partai Nasdem, salah satu parpol pengusung Joko Widodo Ma'ruf Amin, terusik.
Hal ini disebabkan oleh pernyataan Ma'ruf Amin yang meminta warga NU atau Nahdliyin kembali rujuk ke PKB.
Menurut Ketua Badan Pemenangan Pemilu atau Bapilu Dewan Pimpinan Pusat Partai Nasdem, Effendi Hoiri, pernyataan Ma'ruf Amin ini bisa membuat partai koalisi marah.
Karena Ma'ruf tidak hanya didukung oleh PKB saja, melainkan partai koalisi sebagai cawapres pendamping Jokowi.
Menurut Effendi Hoiri, Kiai Ma'ruf seharusnya sadar bahwa dia menjadi calon wakil presiden atas usungan partai koalisi bukan dari NU, PKB atau P3.
Karena itu ia meminta Kiai Ma'ruf tampil dengan mencerminkan negarawan, bukan parsial, sektoral, atau sektarian.
Jadi Nahdliyin tidak boleh berisik. Termasuk Kiai Ma'ruf Amin pernyataannya harus mencerminkan agamawan dan negarawan.
Bukan mencerminkan politisi praktis sebagaimana beliau dulu menjadi Ketua Dewan Syuro PKB.
Kalau dia menyatakan ayo orang NU kembali ke PKB.
Itu namanya bukan negarawan.
Itu namanya menjadi politisi kembali.
Dan seolah dia hanya didukung oleh PKB.
Effendi Hoiri atau Gus Choi dan Kiai Haji Ma'ruf Amin dulunya merupakan kader dan pengurus PKB.
Keduanya sama-sama pernah mencicipi kursi Senayan sebagai anggota legislatif dari PKB.
Lukman Rozak, Surabaya.
Politik tanah air belakangan agak dikagetkan dengan pernyataan bernada quote.
Unquote ya, protes dari politikus senior Partai Nasdem Effendi Hoiri atau Gus Coy.
Yang meminta calon wakil presiden Maruf Amin untuk, lagi-lagi saya pakai tanda kutip, tidak berisik.
Berisik apa sebenarnya?
Kabarnya sih berisik karena meminta kader NU untuk memilih PKB saja.
Jadi pertanyaannya, Maruf Amin itu sebenarnya milik siapa sih?
Milik PKB atau milik semua koalisi atau milik siapa?
Nah, apakah rentetan statement ini juga akan mengganggu soliditas koalisi di Jokowi Maruf Amin?
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama.
Ini menjadi pusat epicentrum beritanya.
Ada Effendi Koiri, Ketua Bapilu Partai Nasdem. Gus Coy, terima kasih sudah datang ke CNN Indonesia.
Kemudian ada Pak Robikin Emhas, Ketua PBNU. Terima kasih Pak Robikin sudah datang.
Dan tersambung lewat hubungan satelit dari Bandung, Jawa Barat.
Ada analis politik yang banyak mengikuti perkembangan politik Nahdlatul Ulama.
Ada Profesor Ais Hikam. Selamat malam, Prof Ikam.
Selamat malam, Mas Didit.
Baik, saya mau ke Gus Coy dulu.
Sebelum kita tanya ke Baik. Selamat malam.
Baik, sebelum saya mau tanya ke Gus.
Sebenarnya apa yang menjadi masalah?
Sebenarnya kita putarkan lagi pernyataan Gus Coy beberapa waktu lalu di Surabaya, Jawa Timur.
Terkait dengan jangan berisik nih, Kiai Maruf Amin.
Amin yang tidak boleh berisik tadi.
Jadi Nahdliyin tidak boleh berisik.
Termasuk Kiai Ma'ruf Amin pernyataannya harus mencerminkan agamawan dan negarawan.
Bukan mencerminkan politisi praktis.
Sebagaimana beliau dulu menjadi Ketua Dewan Syuro PKB.
Kalau dia menyatakan ayo orang NU kembali ke PKB.
Itu namanya bukan negarawan.
Itu namanya menjadi politisi kembali.
Dan seolah dia hanya didukung oleh PKB.
Padahal Kiai Ma'ruf Amin sebagai calon presiden didukung oleh seluruh koalisi.
Hilangkan statement-statement yang seolah hanya mencerminkan sebagai NU.
Sebagai PKB atau sebagai P3.
Karena itu membuat koalisi yang lain bisa marah atau minimal tidak simpatis.
Jujur saja publik agak kaget ini Pak Rubikin dan juga Agus Coy.
Sebenarnya masalahnya apa?
Apa statement Kiai Ma'ruf yang kemudian membuat Anda akhirnya berkomentar cukup keras seperti itu, Gus Coy?
Mengenal Kiai Ma'ruf sudah lama.
Jadi seperti anak dan bapak.
Saya aja manggilnya Abah.
Jadi dengan keluarga beliau sangat.
Sangat mengenal secara dekat.
Jadi ketika beliau dipilih menjadi calon wakil presiden.
Saya termasuk yang gembira.
Dan tentu saja memberi support.
Karena saya di Nasdem ikut koalisi, ya tentu saja ikut berjuang.
Untuk kemenangan pasangan Jokowi.
jadi saya tidak mengenal kiai maruf yang kemudian membuat saya kembali ke pkb
jadi happy lah ya
Nah, setelah beliau.
Datang ke salah satu partai politik.
Salah satu pernyataannya.
Saya perhatikan, saya lihat.
Di sana mencerminkan euforia yang luar biasa begitu, begitu kan.
Kemudian ada satu terselip pernyataan di situ.
Warga NU, kembalilah ke PKB.
Itu pasti pernyataannya ketika berkunjung ke PKB pasti kan?
Artinya apa itu Gus Coy maksudnya?
Ini artinya bahwa.
Ketika kita menggunakan norma dan nilai-nilai.
Pernyataan itu tidak boleh disampaikan oleh.
Karena NU terutama Rois Am.
Itu harus memayungi semuanya.
Yang ada di mana-mana.
Partainya apa saja.
Itu dibenarkan oleh Khittah NU.
Jadi Khittah NU itu antara lain.
Memberikan kesempatan kepada seluruh warga NU.
Untuk menyalurkan aspirasi politiknya.
Lewat beragam partai.
Menggunakan pedoman 9 pokok.
Jadi dibebaskan di situ.
Beliau menyatakan itu aja.
Udah nggak betul.
Karena itu kita ingatkan. Gitu.
Beliau sekarang posisinya sebagai.
Ketika menjadi calon wakil presiden.
Diusung oleh seluruh.
Bukan hanya PKB dan.
Saya kira pernyataan seperti itu.
Untuk menguntungkan satu partai politik.
Itu nggak boleh lagi. Nggak boleh gitu. Nah.
Oleh karena itu.
Saya menunggu beberapa hari.
Ini kok nggak ada orang yang mereaksi.
Seolah-olah itu kebenaran.
Sesuatu yang logis.
Yang sesuai dengan norma.
Dan segala macam.
Ketika saya di Surabaya.
Kayaknya lebih menguntungkan.
Ya, kira-kira begitulah.
Ini bagaimana menurut
Barulah kemudian saya.
Menyampaikan pernyataan itu.
Mungkin dengan ada agak keras.
Tetapi sesungguhnya secara substansi.
Yang harus dilakukan oleh.
Baik sebagai Rois Am.
Yang masih menjabat hari ini.
Maupun sebagai calon wakil presiden.
Nah, di situ maka kata-kata saya.
Harus menjadi betul-betul agamawan.
Tapi sekaligus negarawan.
Istilah berisik segala macam itu.
Ya istilah anak muda.
Ya, supaya mudah dipahami gitu ya, Gus ya. Dipahami. Oke.
Nah itu saya kira.
Nah, dengan beliau.
Menjadi calon wakil presiden.
Memang harus menerima.
Berbagai macam pandangan.
Menerima berbagai macam kritikan.
Menerima berbagai masukan.
Yang ujungnya adalah.
Bagaimana ke depan.
Karena perjalanannya masih 8 bulan lagi.
Beliau jangan salah lagi.
Menurut Anda asbabunuzulnya.
Mengeluarkan statement seperti itu apa?
Apakah memang karena suasananya?
Suasana PKB ketika itu.
Atau memang PKB lah yang kemudian.
menjadi calon wakil presiden
Ya, kalau kita bisa bilang.
Promotor utama sehingga ya.
Perlulah diberikan apresiasi atau balas jasa.
Mungkin aja memang PKB punya.
Mungkin saja karena euforia.
Merasa ini tokoh utama.
Nu jadi calon wakil presiden.
Ya semuanya merasa gembira kan.
Tapi gembira sampai di situ aja.
Jangan terus menerus berisik.
Begitu ya. Boleh, boleh, tetapi berhenti sampai di situ.
Soalnya kalau terlalu gembira.
Kemudian berisik terus orang lain.
Jadi tidak simpati.
Orang tahu NU itu hebat.
NU itu besar.
Nu itu yang menjaga republik.
Jadi Anda lihat ada potensi.
Atau kemungkinan PKB akan mengkapitalisasi.
Istilah dalam politik.
Jokowi sebagai calon presiden.
Itu adalah kepada PDIP.
Mungkin pikirannya orang PKB.
Dengan Kiai Ma'ruf Amin.
Koktail efeknya adalah ke PKB.
PKB untuk mengkapitalisasi.
Iya, itu hadiah.
Memang politik kan begitu kan.
Dia bagaimana memanfaatkan.
Yang kita letakkan sebagai
Kita dukung full supaya jadi bersama Jokowi.
Berjalan di tengah.
Berjalan mengayomi semuanya.
Itu yang Anda sebagai seorang politikus Nasdem.
Agak merasa terganggu. Nasdem yang NU.
Nasdem ya.
Kalau Nasdem yang tidak NU mungkin iya.
Karena saya merasa memiliki.
Oke, kalau tadi Gus Coy menganggap.
Ini ada masalah yang kemudian.
Karena merasa memiliki, merasa dekat.
Loh ya, Kiai Ma'ruf dibagi bagi bareng.
Kalau PBNU sendiri terganggu nggak?
Ini kan masalah klaim klaiman.
Kiai Ma'ruf sebagai entitas.
Tidak hanya Yai Maruf sebagai seorang pribadi.
Nahdlatul Ulama secara keseluruhan.
PBNU merasa digiring-giring nggak Pak Robikin?
Saya kira publik juga sudah paham.
Politik NU itu adalah.
Karena amanat didirikannya NU.
Oleh para pendirinya.
Itu ada dua.
Satu adalah memanggul tanggung jawab.
Yang kedua adalah.
Memikul tanggung jawab.
Apa sebetulnya tanggung jawab yang pertama itu?
Tanggung jawab di bidang keagamaan adalah.
Ajaran Islam yang berkembang di Nusantara.
Baik dari suku, agama, etnik.
Ini adalah Islam yang moderat dan toleran.
Penting toleran itu karena tanpa toleransi.
Orang tidak punya muruah.
Orang pada akhirnya tidak punya akses.
Itu kita bicara hal yang besar sekali.
Politik besarnya ya Pak Robikin.
Yang kedua adalah.
Memastikan NKRI ini masih terpelihara dengan baik.
Kalau pernak pernik yang tadi disebutkan gimana Pak Robikin?
Sebetulnya pernak pernik seperti itu kan.
Memang bisa menjadi sesuatu.
Kalau sesuatu itu memang.
Terjadi di era digital seperti sekarang.
Di era informasi seperti sekarang.
Karena begitu ada jarum saja yang jatuh.
Nah, memang kami berharap bahwa
Katakan saja keseleo lidah.
Ya, publik juga tidak perlu merespon dengan gegap gempita.
Tapi apakah ini bisa diartikan gini, Pak Robikin?
Pak Robikin, apakah bisa diartikan begini?
Kiai Ma'ruf dengan berkata seperti itu.
Secara tidak langsung.
Menginstruksikan kepada kader-kader NU.
Warga NU sudah paham. Untuk memilih PKB.
Warga NU sudah paham.
Apa yang seharusnya dilakukan.
Nah, apa itu, Pak?
Baik terkait dengan proses kontestasi politik.
5 tahunan di Pilpres ini.
Maupun proses elektoral terkait dengan pileg.
Tidak bisa kita kritik.
Tetapi sekali lagi.
Karena kesadaran untuk memanggul dua tanggung jawab itu.
Tidak hanya dibebankan kepada pendiri.
Tetapi sekaligus pengurus dan warga NU.
Maka warga NU sudah paham.
Jadi secara
Perlu digiring-giring, nggak perlu didorong-dorong, nggak perlu diarah-arahkan.
jadi secara substansi tidak ada yang salah dari pernyataan iaimah roby itu mungkin hanya

Tekannya adalah bahwa.
Sekali lagi kalau kemudian misalnya itu dianggap sebagai kekhilafan.
Tidak perlu kemudian diresonansikan dan terus menerus diulang.
Sudah dikoreksi, sudah diperbaiki, cukup.
Nah, ini diingatkan oleh Gus Coy.
Saya sepenuhnya sependapat dengan Gus Coy bahwa.
Beliau sekarang ini adalah selain Rois Am, masih Rois Am.
Juga harus memanggul tanggung jawab kenegaraan sebagai capres.
Maka dua posisi itu penting.
Karena beliau tidak hanya mencerminkan.
Wakil dari organisasi terbesar di dunia.
Yang disebut Nahdlatul Ulama.
Tetapi juga umat Islam di Indonesia.
Beliau memimpin MUI dengan berbagai kekuatan organisasi di dalamnya.
Dan sekaligus beliau adalah tokoh yang sangat peduli dengan masa depan bangsanya.
Nah, itu yang penting juga.
Tapi mengenai dampak politik, apakah ini hanya kata kata yang kemudian hanya diungkapkan begitu saja?
Tanpa punya efek politik atau.
Punya dampak politik elektoral sebenarnya.
Kita akan tanya Profesor Aisyikam.
Prof Ikam, saya akan tanya Anda.
Ini punya dampak politik atau Anda bagaimana membacanya?
Karena memang sudah dipastikan statementnya tadi dikeluarkan ketika Kiai Maruf ada di kantor PKB.
Tapi saya akan tanya Prof Vika mengenai dampak politiknya.
Usai jeda berikut, tetap bersama kami.
Oke, kita sudah dengarkan dari Gus Coy sebagai pusat epicentrum beritanya.
Ada Pak Robikin M. Has yang mengungkapkan perspektif dari NU.
Saya mau tanya dampak politiknya.
Betul nggak Prof Vikam ini tidak punya dampak politik karena masyarakat NU sudah tahu.
Sudah mengerti tidak bisa diarah-arahkan.
Anda lihat seperti apa?
Ya, yang pertama-tama tentu bahwa sekarang ini.
Apa pun yang terkait dengan NU sedang ada dalam sorotan.
Walaupun tidak sehebat stuntman yang kemarin ada itu ya.
Tapi anyway, persoalan yang sedang kita diskusikan ini.
Sebetulnya menunjukkan betapa level politisasi dari NU ini.
Juga harus diperhatikan dan diperhitungkan.
Jadi kalau saya melihat apa yang dikatakan atau membaca yang dikatakan.
Itu bisa dibaca dari beberapa level.
Level pertama adalah tentu sebagai warga NU yang concern dengan
Apa yang terjadi pada struktural PBNU.
Yaitu bagaimana politik sekarang ini sudah betul-betul ikut bermain dan ikut apa namanya.
Berbagai macam kontroversi mengenai PBNU.
Sehingga Gus Solah pun sudah sampai mengatakan di dalam statementnya bahwa.
NU ini sudah menjadi alat politik dari PKB, bahkan beliau mengatakan begitu.
Yang kedua pada level sebagai politisi NU yang juga ada di partai politik yang non PKB.
Kekhawatiran Effendi Choirie sebagai seorang politisi Nasdem itu juga sangat well taken.
Artinya bisa dipahami karena bukan hanya soal coattail effect yang tadi disebutkan.
Tetapi juga ini bisa mengganggu elektabilitas Partai Nasdem di basis-basis NU yang barangkali sudah mulai banyak.
Akan mendukung Partai Nasdem.
Misalnya saja tentu di Jawa Timur tempatnya Effendi Choirie mencalonkan begitu.
Dan di tempat-tempat lain.
Sebab suka atau tidak, memang kalau menurut survei elektabilitas parpol Nasdem itu juga naik daun kan begitu.
Nah, kemudian dari level yang lain, NU sebagai kekuatan masyarakat sipil yang sangat diandalkan.
Di dalam rangka apa namanya istilahnya itu menjahit ya kebersamaan ini.
Ini kalau kemudian terlalu politisize, terpolitisasi, apalagi pada tataran strukturalnya.
Maka kemudian akan bisa ikut membuat upaya menjahit kebersamaan ini terganggu.
Nah, oleh sebab itu kalau saya melihat statement kalau toh ada seperti itu.
Ya memang akan punya dampak politik, Mas Didit.
Nah, persoalannya adalah saya setuju dengan yang dikatakan oleh Pak Robikin bahwa harus ada semacam cara mengontrol ini.
Nah, Effendi Choirie tadi mengatakan bahwa beliau sudah menunggu berhari-hari tidak ada orang mau merespon persoalan yang menurut beliau.
Dan saya sendiri setuju adalah persoalan yang cukup signifikan.

nah sekarang kalau saya menurut beliau
Ini sudah muncul dan tentu akan mempunyai resonansi.
Nah, sekarang harus dicari bagaimana cara membuat ini kemudian tidak lagi berkembang.
Nah, inilah gunanya apa yang disebut.
Ya, apa yang disebut apa, Prof Ikam?
Ya, inilah yang disebut sebagai solusi NU.
Mula-mula gegeran menjadi gergeran itu harus dicari lagi.
Oke, Prof Ikam, saya mau tanya kepada Anda, kalau kita tadi bicara mengenai bagaimana Yai Maruf mengeluarkan statement itu ketika berkunjung ke kantor PKB.
Menurut Anda itu memang aksi spontanitas atau memang dia ingin mengafirmasi bahwa memang betullah PKB yang selama ini menjadi motor, menjadi promotor dari Yai Maruf sampai akhirnya menjadi calon wakil presiden.
Ada ini gimana menurut Anda posisi seperti ini?
ada ini gimana menurut anda posisi seperti ini
Ya, saya kira ada dua hal di sini ya.
Pertama-tama mungkin seperti yang dikatakan oleh Effendi Choirie bahwa ini sekedar euforia.
Tetapi juga bisa dikatakan sebagai semacam proxy gitu ya.
Bahwa beliau mau menunjukkan bahwa yang ikut memperjuangkan pencawapresan beliau yang paling utama itu adalah Partai Kebangkitan Bangsa di bawah Muhaimin Iskandar.
Nah, kalau sudah dikatakan demikian, maka apa yang dikatakan Effendi Choirie bahwa
Ini akan dikapitalisasi.
Untuk kotel efek ini.
Menjadi mungkin akan.
Dilaksanakan. Dan kalau ini yang terjadi.
Balance para anggota-anggota.
Warga NU yang di partai politik.
Nah, kalau itu terjadi.
Bukan laba yang
Diperoleh dari apa yang dikatakan.
Oleh Pak Ma'ruf Amin.
Tetapi akan menciptakan.
Kalau tidak diselesaikan dengan baik.
Seperti yang diusulkan Pak Robikin tadi.
Oke, saya mau tanya ke Pak Robikin, betul nggak?
Ada kecenderungan atau aroma.
Seperti kata Prof Ikam di tubuh.
Struktural PBNU yang pertama, yang kedua.
Supaya dampaknya ini tidak ke mana-mana.
Betul-betul ya ini.
Dampaknya tidak ke mana mana gitu Pak Robikin.
Saya kira publik memahami bahwa.
Nu tidak melakukan.
Langkah-langkah politik yang disebut sebagai politik praktis.
Tetapi NU konsen di dalam.
Mandat yang kita sebutkan tadi itu.
Nah, serangkaian hal yang dilakukan itu.
Tidak ada maksud dan tujuan lain.
Jangan-jangan kalau misalnya.
Kiai Ma'ruf sedang bertandang.
Ke rumahnya yang lain.
Jangan-jangan juga mengatakan yang sama.
Ke Golkar juga mengatakan yang serupa.
P3 juga mengatakan hal sejenis.
Jangan-jangan begitu kalau misalnya pertanyaan ke yang lain.
Bisa saja memang itu.
Tanda petik keseleo lidah.
Tapi bisa saja itu adalah cara untuk memecahkan kebekuan suasana.
Oke, itu cara NU sebenarnya Pak Romi.

yang pada ujungnya

Seperti yang dikatakan.
Tapi kok orang orang NU yang satu ini kok.
Melihatnya berbeda gitu.
Ada yang mengingatkan perlu.
Saya kira itu baik.
Karena di dalam.
Ajaran agama kita itu.
Harus saling memberikan.
Pemahaman, pengertian dan mengingatkan.
Kalau kemudian misalnya.
Dinilai ada yang keliru.
Yang penting tulus dan ikhlas.
saya kira guscoi punya kebenaran
Saya punya ketulusan.
Tidak ada maksud lain.
Saya mau tanya kepada Anda.
Seberapa khawatir sih?
Jika memang ini punya.
Dampak politik seperti tadi kata Profesor Hikam.
Dikapitalisasi secara maksimal.
Oleh PKB karena.
Bahkan bisa dipigura.
Dan dijadikan apa?
Bagi warga PKB.
Tapi dijawabnya lebih asik Gus Coy, nuwun sewu.
Di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali.
Jeda berikutnya tetap di layar pemilu terpercaya.
Hampir mirip dengan Yai Robikin.
Saya mau tanya ke Gus Coy.
Anda punya kekhawatiran yang sama nggak?
Ini kemudian bisa dikapitalisasi.
Secara penuh oleh.
Terutama di daerah untuk kepentingan.
Anda percaya nggak?
Dengan ini gitu.
Kalau memang ini dikapitalisasi.
Bisa jadi dieret-eret.
Ke dalam politik politik praktis.
Para struktural NU ini.
Seperti dikatakan Profesor Hikam tadi.
Enggak, jadi saya.
Atau Nasdem tidak punya kekhawatiran.
Dengan tampilnya Kiai Ma'ruf.
Menjadi wakil presiden.
Jokowi sudah.
Lama kita dukung.
Itu koktail efek kepada Nasdem tidak ada.
Jadi untuk memperoleh suara.
Nasdem kerja sendiri.
Kerja dengan sistemnya.
Kerja dengan strateginya.
Dengan mendukung kedua beliau ini.
Kemudian kami memiliki dampak.
Itu saya kira kecil.
Yang saya khawatirkan adalah.
Kita dukung dan.
Keinginan kita harus menang.
Itu jangan sampai Kiai Ma'ruf.
Sebagai Rois Am.
Oleh kelompok tertentu.
Kita tidak ikhlas itu.
Kenapa nggak Nasdem yang kemudian mencoba mengeksploitasi?
Ininya agak beda.
Jadi nggak bisa di. Nggak bisa.
Nggak bisa masuk ya.
Itu kan memang juga nggak boleh.
Bermain praktis politik seperti ini.
Ikut kompetisi secara.
Dalam pemilu kan nggak bisa.
ada aroma itu bagus
Itu memang harus dilakukan mobilisasi.
Untuk pemenangan Kiai Ma'ruf.
Wakil Rois.
Rois Am, puncak pemimpin NU kemudian kalah.
Terlalu banyak berisik gitu kan.
Tapi kerjanya kurang.
Tapi bawah tidak dikoordinasikan.
Tapi sah kan kalau partai.
Warga NU seperti orang tua itu.
Kalau kemudian orang tua.
Sudah cukup disegani.
Kemudian ada anak anak kecil bermain.
Orang tua nggak usah batuk untuk mengingatkan anak kecil-kecilnya.
Cukup diam begitu.
Sudah paham harus.
Enggak, ini soalnya ada kasus di Jawa Timur kemarin.
Mendukung Saifullah Yusuf.
Statement sana sana sini sana sini begitu kan.
Buktinya kan kalah.
Kerja berisiknya itu.
Mobile sampai ke bawah.
Tidak digerakkan sampai bawah.
Maksudnya ini menjaga marwah.
Itu jangan diulang.
Pemilihan presiden.
Nah, oleh karena itu.
Kekhawatiran saya ada di situ.
Anda percaya nggak ke depan?
Tadi kata Anda.
Kehadiran Kiai Ma'ruf itu.
Harus kita jaga bersama.
Pura-pura yakin aja lah.
Itu pasti orang akan.
Siapa kelompok yang akan.
Menunggangi Kiai Ma'ruf ini.
Itu pasti ada.
indra penyelidikan itu ya
Ciuman Anda siapa?
Kita nggak boleh nyebut di sini.
Tapi itu ada.
Sebagai kader NU yang ada di partai lain.
Yang tidak ada di sini.
Kiai Ma'ruf jangan mau.
Kiai Ma'ruf ini sekarang.
Yang kecil-kecil lagi.
Main yang kecil-kecil lagi untuk.
Mendukung ini jadi DPR itu kan kecil itu.
Dprd itu kan kecil.
Partai itu.
Ini sudah besar ini.
Di atas kita semua.
Negara itu di bawah Tuhan.
Kiai Ma'ruf ada di situ.
Itu harapan Anda ya?
Penampilan ke depan.
Statement-statementnya harus mencerminkan.
Saya ke Prof Ikam.
Bahwa ke depannya.
Dompleng mendompleng ini akan terus terjadi atau
Gus Coy tadi mengingatkan secara tegas.
Akan lebih smooth.
Yai yai juga punya.
Smooth juga dalam politik ke depan ini.
Saya kurang yakin ya.
Dari diskusi ini saja kelihatan.
Bagaimana pendekatan dari politik praktis dan
Yang normatif dari PBNU tadi itu juga.
Tampaknya tidak pernah akan.
Menyelesaikan persoalan secara konkret.
Kalau pendekatan normatif dari.
Implikasinya adalah menganggap bahwa.
Masyarakat NU terutama.
Generasi muda milenial NU ini kemudian.
Masih mempunyai cara berpikir.
Cara berlaku yang sama dengan.
Yang dibayangkan NU.
Zaman tahun
Padahal generasi misalnya milenial.
Menyikapi muncul.
dan alternatif dari pbi itu adalah

Alternatif dari Mahfud.

dari mahfud md saja
Sangat berbeda dengan saya.
Atau generasi anak saya itu.
Itu sesuatu yang sangat tidak nalar.
Kalau PBNU itu menganggap bahwa.
Semua orang NU itu selalu akan patuh seperti itu.
Bukan saja kasus Jawa Timur akan terjadi.
Tetapi justru bahkan.
Akan terjadi banyak sekali mereka yang tidak mau.
Untuk melakukan pilihan yang.
Seperti diharapkan oleh kita semua, yaitu.
Mendukung apa yang dipilih oleh Pak Jokowi.
Buat NU sendiri secara struktural dan kultural apa akibatnya, Prof Ikam?
Bagi NU sendiri secara struktural dan kultural apa akibatnya?
Jika memang politisasi ini terus dilakukan, misalnya kalau itu terjadi.
Ya, saya kira NU ini kan walaupun bagaimanapun juga.
Pihak yang kultural ini kan mayoritas lah.
Nah, kalau ini terjadi terus menerus kesenjangan seperti ini.
Maka tentu saja akan terjadi ya apa namanya ketidakacuhan dari yang disebut kultural tadi.
Terhadap yang struktural.
Apalagi kalau kemudian attitude dari PBNU dan struktural yang lain.
Seolah olah menganggap bahwa dinamika yang ada di bawah.
Itu diolah-olah selalu bisa di setir dari atas.
Ini adalah semacam psikologi yang menurut
Menurut saya tidak bagus di dalam kelompok yang disebut sebagai struktural itu.
Alih-alih memahami dinamika sosial, alih-alih memahami kebiasaan-kebiasaan baru dari milenial.
Mereka tetap berpegang pada prinsip-prinsip atau kaedah-kaedah normatif.
Yang sama sekali mungkin tidak akan bisa diterapkan di lapangan.

Menurut saya, walaupun ada kesepakatan untuk.
Mendukung Rois Am ini, katakanlah begitu.
Tetapi caranya adalah bukan dengan menganggap menyepelekan.
Ah, itu kan apa sudah terjadi, apakah itu nanti akan ada orang akan mengerti sendiri.
Dan warga NU itu kan sudah paham.
Saya kira sudah bukan waktunya melakukan sikap sikap seperti itu.
Baik, terima kasih Prof Ikam.
Saya mau penutup dari Yai Robikin M. Has.
Ini bagaimana apa yang kita tidak harapkan bersama, kekhawatiran Gus Coy, Prof Ikam itu.
Tidak terjadi, tidak dilakukan oleh.
Uniknya justru di sini.
Uniknya pemilihan presiden dan pemilihan legislatif dalam waktu yang bersamaan.
Kompetisi itu bukan hanya kompetisi yang terjadi antara partai koalisi.
Untuk memenangkan capres cawapresnya dengan capres cawapres lain.
Tapi juga kompetisi internal.
Dan itu adalah seni tersendiri bagi teman teman politisi.
Kami tidak ikut campur di wilayah itu.
Tapi kami perlu tegaskan sekaligus untuk mentepis apa yang disampaikan Mas Hikam.
Coba bayangkan kalau kami ini kemudian melakukan sesuatu, kami struktural.
Maka kemudian kami kiduting melanggar khittah.
Tapi kalau kami mengatakan bahwa insya Allah warga NU sudah paham apa yang harus dilakukan.
Karena pimpinan tertingginya diminta, dipanggil oleh negara misalnya.
Maka mereka tahu apa yang harus dilakukan.
Jadi anggapnya acuh tak acuh.
Tentu kami sangat paham dinamika kehidupan sosial yang ada, apalagi anak-anak muda.
Kami tidak bisa abaikan.
Tetapi orang juga tidak boleh mengabaikan sisi sisi lain dari Kiai Ma'ruf.
Sisi kenegaranan misalnya.
Beliau sejak tahun 71 sudah mengenal soal pemerintahan.
Jadi tidak perlu khawatir lagi ya.
Tahun 99 masih di Senayan.
One Team Press dan seterusnya.
Beliau sangat paham.
Jadi apa yang diharapkan Gus Coy dan Prof Ikam terkait dengan posisi dari Kiai Maruf ini?
Saya perlu tegaskan, di kalangan umat beragama Islam, memimpin MUI itu tidak gampang.
Macam-macam warna agama di situ, warna keagamaan.
Nah, saya kira keberhasilan beliau untuk mengelola umat selama ini.
Itu adalah capaian yang luar biasa untuk memastikan Indonesia masih damai.
Termasuk tidak hanya ketua MUI yang tidak gampang, jadi moderator juga tidak gampang.
Karena waktu kita terbatas sekali.
Terima kasih Pak Robiki, terima kasih Gus Coy atas perbincangannya.
Dan terima kasih Prof Ikam dari Bandung atas perbincangannya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Tetap di layar pemilu terpercaya. Gus Coy.